Anda kembali di layar Pemilu Terpercaya.
Carta Politika merilis hasil survei preferensi politik masyarakat.
Dalam pemilihan presiden 2019.
Survei yang hanya dilakukan di Pulau Jawa ini.
Menyatakan pilihan tertinggi masyarakat.
Masih mengacu kepada nama Joko Widodo dan Prabowo Subianto.
Pulau Jawa merupakan kunci kemenangan dari setiap pemilihan umum.
Karena memiliki suara terbanyak dibandingkan provinsi lainnya.
Survei yang dilakukan terhadap 1.200 responden ini.
Menyatakan Joko Widodo mendominasi di Jawa Timur, Jawa Tengah, dan Jawa Barat.
Elektabilitas Joko Widodo hanya kalah dari Ketua Umum.
Partai Gerindra Prabowo Subianto di Provinsi Banten.
Sementara itu, Joko Widodo memiliki elektabilitas tertinggi di Provinsi Jawa Tengah.
Hasil survei yang menyatakan bahwa
Joko Widodo mendominasi di Pulau Jawa ini.
Disebabkan oleh tingkat kepuasan publik yang cukup tinggi.
Di masa pemerintahannya sebagai presiden.
Survei yang dilakukan pada 23 sampai dengan 29 Mei 2018 ini.
Menggunakan metode multi-stage random sampling dengan margin error.
2,83%. Ya, 4.
Provinsi besar yang ada di Pulau Jawa adalah
Lumbung suara nasional.
Maka tidak heran jika partai berupaya keras memacu mesin politik.
Dan hari ini Carta Politika mengumumkan hasil survei terbarunya.
Terkait dengan Pilpres dan juga Pileg 2019.
Di seluruh provinsi di Pulau Jawa.
Seberapa besar kemudian peluang kemenangannya?
Baik untuk petahana atau nantinya calon penantang.
Dari Presiden Joko Widodo.
Kita akan ulas langsung bersama dengan

Narto Wijaya, Direktur Eksekutif dari Carta Politika.
Mas Toto, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di CNN Indonesia malam hari ini.
Kita membahas mengenai hasil rilis survei dari Carta Politika ya.
Yang hari ini disampaikan kepada publik.
Sebelum kita akan bedah per provinsi nanti.
Mas Toto, sedikit saja sebagai pengantar.
Seberapa ketat atau seberapa apa namanya ya, persaingan?
Antara Pak Jokowi dengan katakanlah Prabowo ya.
Kalau hasil surveinya Carta kan paling dominan ya.
Selain Pak Jokowi.
Saya pikir ini kan mencoba menjelaskan lebih lanjut.
Apa yang kemudian sudah digambarkan di beberapa survei nasional.
Dari beberapa lembaga.
Orang kebanyakan sekarang hanya melihat.
Bagaimana elektabilitas Jokowi di level nasional.
Lalu kemudian pemain-pemain lain.
Seperti Gatot, Anies, AHY dan beberapa nama lain.
Dan kalau kita lihat kan ada pola yang sama.
Bahwa Jokowi masih unggul.
Dengan angka cukup dominan.
Kedua, petarung lain yang bisa dianggap menyaingi Jokowi.
masih nama yang sama di dua ribu empat belas
Yaitu Pak Prabowo.
Nah, apa yang kemudian menyebabkan angka ini?
Bertahan di level yang sama.
Pertama, Jokowi masih unggul dari Prabowo.
Kenapa yang kedua?
Masih dua nama ini saja yang mendominasi.
Kita coba breakdown di daerah yang kita anggap kunci.
Karena kita selalu berbicara mengenai Jawa dalam konteks pemenangan.
Secara kualitatif juga itu daerah yang dianggap sangat penting.
Berpengaruh ke daerah daerah lain.
Dan kita melakukan survei 4.400 responden.
Di 4 provinsi plus Banten.
dan menurut saya
disitu kita berpengaruh dengan daerah lain
Kemudian bisa melihat kesimpulan tertentu.
Pertama, bahwa ternyata Jokowi memang berhasil menaikkan tingkat kemenangannya.
dibandingkan dengan dua ribu empat belas
Termasuk dibanding Prabowo.
Karena ada keunggulan paling penting adalah di Jawa Barat.
Yang tadinya adalah lumba.
Merubah posisi politik Jokowi di situ ya,
Dari kalah menjadi menang.
Dan kedua, Jawa Timur dari menang tipis kemudian menjadi menang.
Gapnya semakin agak jauh.
Yang stagnan itu sebenarnya hanya bisa dibilang ada di Banten.
Ketika Prabowo dulu memang menangkan pertarungan.
Ini sudah ada di layar kita di belakang.
Bagaimana kemudian kita lihat.
Yang pertama ya.
Ini untuk Provinsi Banten.
Masyarakat kira-kira begitu.
Pak Prabowo menang ya.
Artinya selama 4 tahun terakhir.
Pak Jokowi belum bisa merubah posisi politiknya di Banten ya?
Ya, untuk Banten memang.
Terlihat Prabowo masih mendominasi.
Walaupun sudah cenderung lebih tipis ya.
dibandingkan hasil dua ribu empat belas
Tetapi kenapa ini kemudian tidak berhasil mengangkat nama Pak Prabowo?
Di level nasional karena Banten kecil.
Dibandingkan dengan Jawa. Suaranya tidak banyak dibandingin provinsi.
Sangat besar sekali.
Termasuk juga di Jawa Timur.
Jadi memang ini PR.
Buat Pak Jokowi.
Bagaimana daerah yang sangat dekat dengan ibu kota.
Yang sangat bisa melihat kerja beliau.
Tapi ternyata tidak berhasil mengubah posisi politik.
Untuk memenangkan Jokowi.
Kenapa kemudian Prabowo tetap
kenapa kemudian prabowo tetap bertahan di banten
kenapa kemudian prabowo tetap bertahan di banten
Beberapa hipotesa. Pertama,
memang ada beberapa hipotesa
Memang tingkat kepuasan publik di Banten itu lebih rendah.
Dibandingkan dengan daerah lain.
Dan itu biasanya adalah angka aman buat incumbent untuk maju kembali.
Kemungkinan kalahnya juga sangat besar.
Kedua, ada hipotesa yang mengatakan bahwa memang ini daerah yang cukup konservatif.

Agamis dan selama isu-isu.
Kampanye emosional yang sering.
Mendegradasi.
Pak Jokowi dikaitkan dengan nilai keagamaan.
Di situ juga Jokowi biasanya akan menjadi rendah nilai.
Tapi gapnya sebenarnya sudah mulai mendekat.
Sebetulnya sudah bisa dikatakan.
Di elektabilitas tertutup. Kita lihat ini kalau capresnya.
Kita lihat cawapresnya masih di provinsi yang sama.
Gatot Nurmantio, Anies Rashid, dan juga Agus Harimurti.
Pak Gatot tampaknya.
Masih.
Kalau saya lihat rilisnya Pak Gatot menang.
Di semua provinsi ini.
Pak Gatot ini memang memiliki.
Hampir di semua provinsi paling tinggi.
Baik untuk nama.
Menurut saya memang karena.
Positioning diri yang sudah tegas.
Dibandingkan dengan nama lain seperti.
Pertama, isu berseliweran bahkan sudah ketika.
Dia masih menjadi Panglima TNI sudah berseliweran.
Ada manuver politik ke beberapa partai.
Akan nyapres, akan nyawapres. Dan.
Ketika memang tidak melanjutkan.
Jabatan sebagai panglima semakin jelas.
Kalau yang cenderung naik siapa ini Mas Toto?
Kalau kita lihat memang nama Pak Gatot pertama.
Yang naik karena memang menurut saya ada positioning yang tegas.
Yang kedua nama sebenarnya yang muncul.
Itu nama Caimin dengan Mahfud MD.
Bahkan ada beberapa relawan.
Mendeklarasikan dengan Prabowo juga.
Dengan AHY juga. Yang penting jadi cawapres.
Tapi tetap jadi PR besar juga.
Menurut saya angka ini belum cukup baik.
Dibandingkan kok kalah sih orang yang.
Billboardnya banyak sekali seluruh Indonesia.
Dibandingkan dengan misalnya. Ini untuk Pak.
Jokowi. Kita lihat ke Pak Prabowo tampaknya tidak jauh berbeda ya.
Tiga nama ini memang.
Ketika muncul di dalam.
Pencawapresan baik Prabowo.
Ataupun Jokowi, Gatot, Anies.
Khusus untuk kemudian Prabowo muncul nama-nama tertentu.
Seperti misalnya TGB. Sementara
Lebih kuat ketika nama Jokowi.
Melekat. Ini menarik juga padahal Pak.
Mahfud itu dulu ketua tim ses Prabowo Hatta misalnya.
Tapi memang sudah mulai muncul.
Muncul tiga nama tidak lepas.
Tapi kemudian ada muncul nama-nama.
Keempat, kelima, ada Caimin, ada Mahfud.
Yang bukan tidak mungkin ketika mereka.
Mendeklarasikan diri juga punya peluang.
Untuk menyalip nama lain. Oke, ini masih Banten.
Kita akan bergeser ke Jawa Barat karena cukup menarik.
Sepertinya anomali di Jawa Barat karena.
Tadinya kalah kemudian Kalah cukup telak.
Survei Anda Pak Jokowi menang.
Meskipun tidak begitu jauh gapnya.
Tapi kita akan bahas nanti usai jeda, Mas Toto.
Kami akan segera kembali sesaat lagi, tetap bersama kami.
Di layar pemilu terpercaya.
Kembali bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Kita masih membahas bagaimana kemudian hasil rilis dari
Jawa adalah kunci.
Kira-kira itulah yang sering kita dengar ya.
Kalau setiap mau pilpres karena.
Lumbung suaranya besar.
Menyumbangkan untuk suara nasional.
Di pilpres. Makanya kemudian.
Begitu berupaya keras untuk bisa.
Memenangkan di Pulau Jawa. Maksud tadi kita sudah lihat.
Banten. Kita akan lihat bagaimana kemudian di Jawa Barat.
Kalau kita lihat hasil rilisnya.
Mas Toto dari Carta Politika.
Pak Jokowi ini berhasil mengubah.
Keadaan kemudian ya dalam 4 tahun terakhir ini.
Mengubah posisi politiknya.
Apa yang membuat kemudian Jabar
Yang sebelumnya jadi basisnya Pak Prabowo.
Sekarang sudah berhasil direbut oleh Pak Jokowi.
Ini yang menyebabkan kenapa.
Jawa kemudian berhasil diambil alih dengan.
Angka yang cukup telak ya, karena Jawa Barat.
Yang tadinya adalah lumbung suara terbesar.
Pak Prabowo karena memang ini provinsi dengan.
Suara terbesar, jumlah pemilih terbesar.
Kemudian diambil alih.
Atas margin of error sehingga memang bisa dikatakan bukan berimbang lagi.
Tapi memang sudah kalah Pak Prabowo.
Dan kalau kita lihat faktor kualitatifnya apa?
Memang di Jawa Barat ini.
Dan stabil, kecenderungan untuk menang.
Itu sangat besar.
Artinya persepsi mengenai kebijakan-kebijakan.
Yang ada itu dipersepsikan positif.
Oleh masyarakat Jawa Barat.
Yang kedua, hipotesa terkait dengan
Karakter masyarakat Jabar yang sangat agamis.
Dan kita tahu Pak Jokowi menghadapi hambatan.
dalam kampanye dua ribu empat belas
Termasuk dalam proses perjalanan pemerintah.
Terkait dengan bagaimana.
Isu-isu dikaitkan dengan sentimen agama.
Dan kalau kita lihat.
Pak Jokowi sering kali muncul di Jawa Barat.
Kehadiran Pak Jokowi di pesantren Jawa Barat.
Dan ketika kita uji.
Terkait dengan pertanyaan sentimen agama.
Memang sudah jauh lebih rendah.
Dibandingkan dengan apa yang ada di tahun.
2014. Jadi safari Pak Jokowi ke pesantren-pesantren di Jawa Barat.
Di Jawa Barat bisa dikatakan berhasil.
Nah, pertanyaannya kemarin kan.
Sekarang kan apakah di Banten.
Kenapa tidak seperti itu?
Apakah memang frekuensinya lebih sedikit?
Atau ada cara yang salah.
Tetapi memang bisa disimpulkan.
Dalam konteks sentimen anti agama.
Pak Jokowi berhasil melakukan netralisasi.
Prabowo turun ini bagaimana Mas Toto?
Ya, saya pikir jelas ketika.
Bagaimana tingkat kepuasan publik menjadi tinggi.
Penantang akan ditinggalkan.
Dan suka atau tidak, secara kualitatif kan kita harus.
Mengakui Prabowo ini kan baru muncul.
Setahun terakhir juga. Bagaimana 3
Tahun awal menurut saya bahkan.
SBY itu lebih banyak muncul.
Dengan Tour de Java, bagaimana.
Mengomentari setiap kebijakan dari.
Incumbent, sementara Prabowo kan baru bisa.
Dikatakan muncul belakangan. Itu pun.
Muncul dengan isu-isu yang bombastis.
Yang menurut saya tidak tepat, misalnya Indonesia bubar.
Itu yang menurut saya tidak tepat.
Dilakukan oleh seorang oposan yang.
Seharusnya selalu hadir dalam setiap.
Kebijakan pemerintah, terutama yang dikritisi.
Oleh masyarakat. Oke, jadi itu yang kemudian.
Membuat Pak Jokowi bisa memutar.
Apa ya, memutar situasi di Jawa Barat sehingga.
Jadi bukan hanya karena keberhasilan manuver politik Jokowi, tapi
Karena kegagalan Pak Prabowo melakukan.
Positioning Kegagalan sebagai oposisi begitu. Oke, baik.
Kita lihat siapa kemudian.
Cawapres di Jawa Barat.
Tinggi dibanding dengan.
Di Banten Mas Toto 10%. Menarik.
Pak Gatot dengan AHY.
Tapi tiba-tiba ada nama yang menyelinap.
Ada Bu Susi. Ada Bu Susi, ini menarik.
Karena memang Bu Susi mungkin orang.
Jawa Barat juga, sempat namanya. Orang Jawa Barat,
Dimunculkan di Cagup walaupun Orang Pangandaran gitu.
Orang Pangandaran. Jadi dianggap.
Mewakili dan orang yang dianggap termasuk paling dekat.
Dan dibanggakan oleh Pak Jokowi. Jadi.
Itu yang saya sebutkan tadi. Muncul nama-nama.
Baru begitu yang kemudian.
Bisa jadi kuda hitam juga. Di luar.
Tapi kalau Pak Gatot lebih tinggi ini di Jawa Barat.
Kalau menurut saya.
Tingkat konfirmasi dari masyarakat.
Jawa Barat terhadap.
Capres cawapresnya lebih tinggi. Kalau kita
Lihat hampir di semua.
Nama, baik capres atau cawapres.
Nama di Jabar lebih tinggi.
Artinya memang ada kegalauan.
Lebih besar di masyarakat.
Lebih tinggi baik ketika di pertanyaan.
Capres ataupun cawapres. Baik, kita bergeser ke
Cawapres untuk Pak Prabowo.
Masih di nama yang sama tapi lebih tinggi, Pak Gatot? Lebih tinggi lagi.
Pak Gatot selalu lebih tinggi.
Ketika coba disandingkan dengan nama Pak Prabowo.
Oke, jadi memang kira-kira masyarakat sudah mengidentifikasikan.
Posisi politik menurut saya sudah lebih jelas.
Ketika Gatot tidak diteruskan.
Masa pensiunnya oleh.
Sudah diperpanjang oleh Pak.
Jokowi, saya pikir di situ kan orang mulai melihat ini.
Berseberangan. Ditambah dengan beberapa.
Sikap Pak Gatot menurut saya yang menunjukkan.
Memang tidak mudah buat dua orang ini.
Untuk bersatu kembali sehingga kemudian.
Orang lebih mengkonotasikan Pak Gatot.
Lebih cocok dengan lawan Jokowi.
Oke, di luar petahana. Kita bergeser.
Jawa Tengah ya.
Oke lah kalau Jawa Tengah tentu sebagai.
Jawa Tengah saya harus katakan satu-satunya.
Provinsi di Jawa yang
Bahasa orang awamnya nggak seru.
Gitu, tanda kutip. Karena ya sudah kebaca.
Karena nuansa kompetisinya agak.
Rendah, mengingat memang ini.
Basis tradisional PDIP.
Kedua, ketika kita berbicara mengenai
Ataupun misalnya suku.
Pak Jokowi dianggap kan orang Jawa Tengah.
Kira begitu. Sehingga kombinasi antara basis tradisional.
PDIP dengan sosok Jokowi.
Dianggap mewakili Jawa Tengah, menurut saya memang.
Tidak mengagetkan kalau kemudian mengkerucut pada.
jadi sebenarnya tidak banyak yang berubah kalau di provinsi jawa tengah ya
Tetapi Prabowo Subianto turun.
Oke. Jadi ada tingkat yang
Lebih ekstrim dari gap yang dibuat.
Antara Jokowi dengan Prabowo.
Menurut saya ya selain faktor.
Gubernurnya juga dikuasai oleh PDIP.
Yang semakin menguatkan posisi politik.
PDIP dengan Jokowi karena memang.
Tingkat kepuasan publik di Jawa Tengah juga.
Sangat besar. Isu agama juga.
Memang dari 2014 itu yang paling tidak berpengaruh.
Di Jawa Tengah dibandingkan dengan.
Dua daerah lain yang besar.
Apalagi juga kita tadi sudah bahas bahwa ini memang.
Lumbungnya Jadi memang Ya. PDIP, basis tradisional PDIP.
Terbaca lah kira-kira bagaimana.
trend politik di jawa tengah
Dan itu tercermin kemudian di nanti hasil pileg dan pilgub.
Ketika memang ada kekuatan tertentu.
Yang memang jauh sekali dibandingkan dengan.
Kita lihat kalau cawapresnya.
Kalau presidennya sudah terlihat.
Kalau kita lihat cawapresnya. Namanya.
Muncul lagi. Tetapi Masih tiga, tapi ada.
Sekali. Ya, agak kecil ya, Sehingga kalau kita lihat.
Tadi tinggi sekali.
Untuk pilihan capres. Artinya.
Memang orang Jawa Tengah tidak terlalu tertarik.
Berpikir mengenai siapa cawapres.
Yang penting capresnya siapa, kira-kira seperti itu.
Memang agak kecil.
Angkanya sangat kecil semua dan muncul.
Nama-nama lain seperti Pak Mahfud dengan Muhaimin.
Ada di posisi 4 dan kelima walaupun.
Tidak bisa disimpulkan bahwa.
Ini adalah keinginan yang besar di masyarakat Jawa Tengah.
Yang saya katakan tadi, ada.
Fenomena EGP emang gua pikirin terhadap siapa wakil Kalau cawapresnya siapa?
Presidennya. Yang penting presidennya. Kita geser lagi.
Kemudian ini untuk.
Pak Jokowi. Tetap tinggi.
Pak Gatot, tapi Mahfud MD lebih
Tinggi nih Mas di apa namanya di Jawa Tengah. Nah, ini menarik nama Pak Mahfud
Tiba-tiba ada di atas.
Saya pikir memang ada.
Apa ya, pengelompokan politik ketika.
Bagaimana basis massa pendukung.
Jokowi sangat kuat di sini.
Kecenderungan mereka untuk lebih bisa menolak.
Berseberangan itu juga lebih besar dan.
Kecenderungan untuk mulai memilih.
Nama wakil yang masuk akal misalnya.
Pak Mahfud kan belakangan malah cenderung.
Dianggap lebih dekat dengan Jokowi. Dan.
Bahkan sering kali berbantahan.
Dengan tokoh-tokoh oposisi begitu kan.
Mengeluarkan label sebagai.
Orang Prabowo saat itu ya. Artinya orang yang
Saat ini berhasil menancapkan.
Orang yang akan membela Jokowi.
Itu biasanya akan dipilih dengan suara cukup.
Besar juga di daerah-daerah basis.
Pendukung Jokowi. Itu yang menurut saya.
Mengangkat nama Mahfud di Jawa Tengah.
Lebih dibandingkan di daerah lain.
Kalau nama-nama cawapres di Jawa Timur.
Usai jeda dan juga capresnya siapa.
Yang unggul di Jawa Timur. Kita akan kembali saat lagi.
Tetap bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Politik di Pulau Jawa menjadi penting.
Tadi kita sudah bahas banyak di provinsi.
Banten, di Provinsi Jawa Barat, di Jawa.
Tengah, kalau Jawa Tengah sudah terbaca PDIP.
Dan juga Pak Jokowi yang mendominasi.
Kalau di Jawa Timur, Mas Toto, di Jawa Timur.
Di sana, ada nasionalis di sana. Kalau untuk
Capresnya siapa? Kita lihat dulu.
Ya di sini ya. Oke, masih Pak Jokowi ya.
Mas Toto di Sebetulnya ini.
Pak Jokowi berhasil memperbesar keunggulan.
Tadinya di 2014.
Itu adalah basis tempur.
Dan Pak Jokowi berhasil memenangkan pertarungan di ujung, tapi.
Tidak dalam skala yang terlalu besar dan.
Kalau kita bandingkan dengan survei sekarang.
Kecenderungannya berhasil menaikkan.
Gap kemenangan tersebut. Sehingga.
Bisa disimpulkan yang tadi saya katakan bahwa.
Kemenangan Jokowi di level nasional.
Salah satunya disebabkan oleh.
Pertama ada di bagaimana Jabar.
Berhasil diambil alih, dan yang kedua adalah.
Bagaimana gap di Jawa Timur itu berhasil.
Diperbesar. Itu yang
Menyebabkan kemudian Prabowo.
Walaupun di Sumatera itu berhasil.
Mengalahkan Jokowi dengan angka tipis.
Tetapi kemudian mengalami kesulitan untuk mengalami.
Kenaikan di level nasional.
Jadi gap justru di Jawa Timur diperlebar ya.
Memperbesar. Tadinya hanya sekitar.
Jauh sekali. Hampir dua kali.
Nah, itu yang menyebabkan kenapa kemudian.
Dan ini daerah provinsi.
Terbesar kedua setelah Jabar.
Sehingga ketika kemudian.
Jokowi berhasil memperbesar keunggulan.
Terasa efeknya sampai di level nasional.
Ketika ditanyakan ke responden begitu.
Apa yang kemudian membuat responden atau pemilih
Ataupun gap ini? Apa Polanya sama.
Pertama, saya pikir tingkat kepuasan publik.
Jadi ada korelasi linear tingkat kepuasan publik 72.
Sehingga kemudian berimplikasi pada kemenangan.
Jokowi. Yang kedua, ketika kita tahu.
Ada isu agama dulu, bahkan ada isu komunis.
Kita tahu Jawa Timur ini cenderung agak sensitif.
Dengan isu komunis. Dan ketika isu komunis sudah
Terbantahkan, terbaca di beberapa.
Survei bahwa tidak ada kaitannya sama sekali dengan.
Jokowi dan itu hanya fitnah atau hoax.
Otomatis Jawa Timur yang sempat terbawa.
Di beberapa segmen.
Pada saat 2014 dengan isu komunis.
Kemudian juga berhasil.
Dinetralisir dan akan meningkatkan elektabilitas Jokowi.
Kalau peran partai berpengaruh tidak sih?
Kalau kita bicara.
Bagaimana pengaruh peran partai.
Terhadap suara capres.
Apakah besar atau tidak?
Saya melihat logikanya malah terbalik.
Bagaimana suara capres.
bisa mendongkrak ke negara negara jawa timur
Elektabilitas partai itu yang menyebabkan.
Hampir di semua survei, bahkan ketika di breakdown.
Di survei ini pun yang tinggi adalah.
PDIP dan kedua adalah Gerindra. Itu yang disebut dengan
Kotil efek, bagaimana efek ketokohan.
Berhasil mengangkat suara kedua partai.
Tetapi agak merugikan.
Buat partai-partai lain yang dianggap hanya followers.
Dalam pertarungan pilpres.
Meskipun partai lain berusaha untuk.
Partainya dekat dengan Jokowi.
Atau dengan Prabowo, tetapi yang diuntungkan.
Adalah harus diakui dua partai.
Jadi tetap insentif elektoral lebih besar ke
Partai pengusung utama ya.
Ya, ada di Gerindra dan ada di PDIP.
Kita lihat untuk cawapresnya, untuk cawapres.
Pendamping Joko Widodo, Gatot Nurmantio.
Masih Agus, Muhaymin Iskandar.
Ya tentu saja. Karena saya pikir basis dari.
PKB basis dari NU.
Dan kita tahu Caimin sudah jelas mengatakan.
Di Jawa Timur memiliki.
Korelasi cukup baik.
Walaupun itu tadi ada beberapa nama menarik juga.
Pak Mahfud tanpa billboard ternyata.
Hampir menyamai Cak Imin.
Itu tadi. Atau karena mungkin dari Madura dan lain.
Mungkin karena Pak Mahfud juga dianggap.
Mewakili Madura, tapi itu tadi sebelum.
Ada gerakan bahkan deklarasi tidak pada.
Dilakukan Pak Mahfud menurut saya kuda hitam yang cukup.
Menarik, namanya muncul secara organik.
Yang selalu kemudian.
Bisa menjadi kuda hitam bagi cawapres.
Kalau Prabowo Subianto?
Masih di nama-nama yang sama, tapi.
Caimin agak turun ya karena mungkin tidak.
Di identify sebagai bagian.
Karena deklarasinya baru join.
Baru join, belum ada Prabowo. Belum poin. Begitu.
Itu yang menyebabkan.
Caimin mungkin lebih diidentikan dengan.
Mas Toto, sebelum kita ke pileknya.
Hasil pileknya untuk di Pulau Jawa. Nama-nama ini kan.
Kalau lihat cawapresnya Pak Gatot masih.
Tinggi ya di apa namanya di.
Artinya surveinya trennya.
Juga naik. Kalau kemudian misalnya namanya.
Kita ubah misalnya Jadi capres.
Dia jadi capres begitu. Akhirnya Prabowo.
Jadi kingmaker ini kan kita masih belum tahu. Ada Prabowo.
Juga masih agak ragu-ragu dan lain sebagainya. Apakah
Ini bisa mendongkrak lagi kemudian.
Tentu saja PR-nya lebih berat.
Dibandingkan dari Prabowo ya, yang sudah memiliki.
Dan 2014. Tetapi
Efek kejutnya sangat lebih mungkin muncul.
Karena modal pertama ada ketika.
Kita tahu siapa pun.
Yang akan ada di poros kedua atau.
Poros ketiga melawan incumbent itu bukan.
Menjadi besar karena faktor.
Personal branding ya, tapi karena ada.
Limpahan suara asal bukan Jokowi.
Siapa pun yang melawan Jokowi itu akan mendapatkan.
Limpahan suara dari asal bukan Jokowi ini.
Yang kedua, kita tahu.
Juga bagaimana Pak Gatot memiliki.
Latar belakang yang sangat bisa didongkrak.
Jenderal, lalu kemudian.
Juga dianggap dekat dengan.
Islam misalnya dan tingkat.
Peluang untuk kemudian menaikkan tingkat.
Keterpilihan melalui naiknya tingkat.
Tetapi balik lagi, tidak mudah.
Kepentingan antar partai untuk kemudian.
Memajukan sosok yang bukan berasal dari.
Partai. Buat Gerindra apa untungnya?
Membuang Prabowo, memajukan sosok lain. Justru bisa-bisa kotel efeknya Keluar gitu, hilang.
Bisa jadi kotel efeknya.
Malah keluar. Apa untungnya?
SBY memajukan sosok Gatot ketika
Anaknya ini sedang diproyeksikan untuk
menjadi seseorang di dua ribu sembilan belas atau dua ribu dua puluh empat
Dan itu akan makin menutup peluang AHY.
Ketika yang menjadi capres atau presiden.
Misalnya ada sosok Gatot.
Kalau tadi Mas Toto mengatakan kalau misalnya untuk Pak Jokowi.
Siapa pun cawapresnya kira-kira hampir sama lah.
Kalau untuk Pak Prabowo yang bisa mendongkrak.
Tentu saja ada nama, tiga nama saja.
Ada Gatot, ada AHY dengan Anies.
Yang paling dua variabel kualitatif yang paling.
Memungkinkan untuk bisa dipasangkan.
Dengan Prabowo, satu dia sipil.
Sementara AHY dengan Gatot.
Latar belakangnya sama. Militer.
Akan tidak memiliki efek komplementer.
Ketika dipasangkan dengan Prabowo.
Yang kedua, momentum kemenangan.
Itu hanya ada di sosok Anies.
Anies biar bagaimanapun adalah sosok satu-satunya.
Yang dianggap pernah memenangkan.
Pertarungan melawan kekuatan Jokowi.
Dalam konteks ini di Pilkada DKI.
Sehingga aura kemenangan itu ada yang tidak dimiliki oleh Agus.
Dan tidak dimiliki oleh Gatot misalnya.
Jadi kalaupun Pak Prabowo.
Menarik nama cawapres.
Memang kalau dari survei ini paling.
Potensial ya Anies Baswedan ya, karena bisa.
Di atas kertas secara elektabilitas.
Dan kemudian dari sisi variable kualitatif.
Anies tidak punya partai dan mengingat.
Gerindra masih membutuhkan partai lain.
Secara kompromistis menurut saya sulit.
Mengingat PKS juga mengunci Gerindra dengan nama cawapres.
Mas Toto, masih setahun ke depan.
Belum juga ada.
Deklarasi dari lawan.
Nama ataupun posisi ini masih potensial.
Untuk berubah? Sangat potensial berubah.
Karena sebetulnya pada masa injury time lah.
Koalisi bisa terbentuk.
Baru bisa muncul dan.
Kita tidak lagi berbicara elektabilitas di situ.
Kita berbicara ada faktor mahar politik.
Kita berbicara bagaimana.
Faktor logistik dibagi-bagikan.
Kita berbicara bagaimana.
Kekuasaan, direksi BUMN.
Yang tidak pernah bisa kita buktikan.
Tapi selalu jadi bahan perbincangan.
Itu yang akan menjadi wilayah abu-abu yang.
Biasanya akan tetap memunculkan kejutan.
Yang tidak terduga sampai masa injury time.
Tapi secara umum dari survei Carta memang Pak Jokowi.
Dalam tanda kutip menguasai lah ya Pulau Jawa.
Selama tidak ada tsunami politik. Selama.
Jokowi sulit untuk dikalahkan, terutama di Pulau Jawa.
Tapi masih ada beberapa PR.
Tadi Banten misalnya dan.
Tapi wilayah-wilayah lain juga sudah mulai agak ini ya, mendekati.
Ataupun menjauhkan gap antara.
PR Pak Jokowi itu ada di Sumatera sebetulnya.
Daerah yang sebetulnya sudah berhasil.
Menaikkan elektabilitas Jokowi.
dibandingkan dengan dua ribu empat belas
Mas, satu terakhir kalau untuk Pak Prabowo ataupun lawan Jokowi.
Bagaimana upayanya agar bisa kemudian menguasai Pulau Jawa?
Atau paling tidak mendekatkan jarak dengan Pak Jokowi. Masih
Peluang itu masih bisa?
Sebetulnya masih ada ya.
Ketika kita tahu membaca elektabilitas, membaca.
Tingkat kepuasan publik Jokowi.
Sebetulnya masih sangat besar.
Bukan di sangat puas, tapi cukup puas.
Artinya sebenarnya perdebatan wacana.
Apakah Jokowi kemudian memang sudah
Berhasil memenuhi janji kampanye.
Apakah kebijakan kebijakan itu.
Bisa dikatakan cukup sukses.
Atau bisa digeser menjadi kurang sukses.
Itu menurut saya sesuatu yang masih dibuka.
Ruangnya untuk memunculkan.
Penantang-penantang yang bisa mengalahkan Jokowi.
Sayangnya kelompok-kelompok itu.
Saya lihat sebagian merasa terlena.
Dengan kampanye SARA yang dijalankan.
Di Pilkada DKI sehingga kemudian melupakan.
Ruang besar untuk kemudian bisa.
Dimanfaatkan oleh mereka.
Membuktikan bahwa ada yang lebih baik.
Baik, terima kasih Mas Toto. Kita akan tunggu nanti.
Masih ada setahun ke depan jarak antara apa?
Nanti kita akan para capres akan daftar.
kemudian masyarakat dan sebagainya
Mungkin juga masih bisa berubah, tapi kita akan tunggu.
Seperti apa dinamika pilpres ya, karena.
Tampaknya menarik 2019 nanti kita cermati.
Mas Toto. Terima kasih Yunarto Wijaya.
Direktur Eksekutif dari Carta Politika.
Dan kami akan segera kembali.
Tetaplah bersama kami di layar pemilu terpercaya.